Terima kasih Anda masih bersama kami di After.
Belakangan masyarakat Indonesia terkagum-kagum dengan sosok pelari asal Indonesia.
Nasib mujur seperti lalu Muhammad Zohri tampaknya terlambat datang pada Fauzan Noor.
Karateka asal Banjarmasin yang menyabet gelar juara dunia pada ajang internasional.
Traditional Karate Federation di Ceko pada awal Januari lalu.
Namun hal itu tidak menyurutkan semangat Fauzan untuk terus berlatih.
Meski telah memenangi ajang karate internasional, keseharian Fauzan hanyalah pemuda biasa nan sederhana.
Karateka berusia 21 tahun ini mengisi hari-harinya dengan bekerja sebagai karyawan di sebuah minimarket.
Dengan menggunakan sepeda, ia beraktivitas setiap hari hingga berita kemenangannya pada Januari lalu.
Menjadi viral karena dibandingkan dengan kemenangan pelari asal Lombok lalu Muhammad Zohri.
Kabar keberhasilan Fauzan pun sontak mengejutkan publik.
Lantaran anak dari seorang buruh bangunan ini tidak terdengar gaungnya mendapatkan apresiasi dari berbagai pihak seperti Zohri.
Ya, terlebih sejak kepulangannya dari Praha menjadi juara dunia.
Tidak ada untaian kalung bunga ataupun sambutan meriah saat kembali ke tanah air.
Bersama pelatihnya Mustafa Fauzan yang sebelumnya berangkat ke Praha.
Menggunakan dana kolektif bersama dengan atlet karate, bahkan rela berutang demi mewujudkan cita-citanya.
Rasa bangga tuh pang, rasa handak menangis kada disangka-sangka, maka perjalanan jauh.
Jadi dengan biaya sendiri pula.
Yang biaya sendiri bekerjakan jadi PNS kah anak ulun nih.
Titik payahnya nang berjuang mulai awal sampai akhir.
Dan sudah hadir di Studio 3 CNN Indonesia, karateka asal Banjarmasin,
Yang berhasil menyabet gelar juara dunia pada ajang International Traditional Karate Federation di Ceko pada awal Januari lalu.
Ya, kita sambut Fauzan Nur dan Fauzan Nur, Fauzan Nur ya.
Dan pelatihnya ya, Mustafa.
Fauzan, sebelumnya nih, tentunya banyak sekali dari pemirsa dan kita semua ingin bertanya bagaimana sih perasaan Fauzan saat
Menyadari bahwa Fazan telah menjadi juara dunia karate.
Terutama saya sangat bersyukur sekali.
Telah menjadi juara dunia di Praha, Ceko.
Tidak disangka-sangka juga telah menjadi juara.
Berkat semangat, tekad yang kuat, alhamdulillah.
Berkat dokongan orang tua, teman, maupun senpai yang melatih, senseinya juga yang mendukung.
Alhamdulillah bisa tercapai tersebut.
Fauzan sendiri mendalami karate ini sudah sejak kapan?
Alhamdulillah mulai sejak kelas 3 SD pertama kali.
Latihan sampai sekarang umur 20 tahun.
Ini karate tradisional begitu ya.
Bedanya apa sih dengan karate yang lain dan juga apa
Kesulitan ataupun teknik apa yang menjadi kekuatan dari Fauzan sendiri untuk pada akhirnya menjadi juara dunia? Ya.
Jadi karate itu ada dua.
Secara umum satu karate umum dan karate tradisional.
Saya hanya cerita ke karate tradisional karena tradisional itu.
Karakter tersendiri, ciri khas sendiri sebagai cabang olahraga. Yang pertama itu tanpa kelas. Jadi senior.
Mau kalau sudah umur 17 tahun ke atas masuk kelas senior, itu mau besar, kecil, tua, muda, mau sudah.
Kakek-kakek, boleh dia mau bertanding, tahu resikonya, maka dia silahkan. Jadi itu tidak ada istilahnya.
Kelas umur, umur berapa enggak. Nah, kemudian tanpa protektor. Jadi kita full body contact. Jadi
Berani-beranian, mental-mentalan di situ, kuat-kuatan, kemudian pakai teknik dan taktik. Nah, berikutnya teknik.
Yang harus dinilai itu yang harus rapi, bagus, kuat, fokus, dan berbentuk teknik. Bila tidak berbentuk
Teknik maka tidak akan mendapat nilai. Itu karakter yang tradisional. Oh, Coach dan Fauzan, sebenarnya.
Sebelum ajang internasional Traditional Karate Federation ini tentunya.
Sebelum Fauzan pergi ke sana banyak tantangan-tantangan. Bisa diceritakan tantangannya?
Seperti apa? Bagaimana pengalamannya sebelum berpartisipasi dalam ajang internasional ini?
Oke, jadi Fauzan ini dipersiapkan sebenarnya untuk kejuaraan tradisional karate internasional ini.
Hanya tambahan. Sebenarnya dia sudah mulai tahapan-tahapan kejuaraan-kejuaraan kecil.

sudah tekniknya timbul kemudian
Kejuaraan junior dan senior beberapa.
Kali juara terus. Nah, kemudian.
Yang terakhir di Sumedang.
Itu mendapat jatah karena juara satu.
Berangkat ke Eropa, kejuaraan di.
Ceko. Itu yang kedua kali.
Setelah kami dari Kalsel.
Awal tahun 2013 saya bersama
Juga juara satu, cuman alhamdulillah Pojan yang
Komite. Dia sendiri mewakili.
Nah, persiapannya kami sederhana.
Berangkat tidak berangkat.
Dengan biaya yang.
Tidak ada kita punya awalnya.
Dibantu orang pihak-pihak dari sana baru.
Saya berangkat, latihannya sederhana di mana.
Ada stadion yang di pinggir jalan yang apa.
Kita latihan pohon dipukul, apa dipukul.
Yang penting bergerak terus.
Latihan terus dan akhirnya.
Ketika sampai di sana.
Ini bukan hanya daerah.
Lagi ini Indonesia.
Mati hidup kita di sini sekarang.
Nggak perlu lagi kita mikir yang lain.
Kita terhormat lebih baik berdarah-darah.
Di sini, tapi kita bangga.
Daripada kita takut dan kalah sebelum bermain.
Waktu pertama kali Fauzan.
Sampai di sana gitu pada.
Sampai di Ceko ini kan bukan kejuaraan.
Tadi juga dibilang Pak Mustafa.
Kalau ini bukan kejuaraan di daerah lagi, bukan di Indonesia lagi.
Sudah di luar negeri.
Begitu, dan juga lawan-lawannya.
Ini juga dari berbagai negara pastinya.
Diceritakan pengalamannya waktu.
Melawan. Melawan itu.
Pertama menginjak Ceko dan Fauzan harus.
Dari negara-negara lain juga.
Untuk pertama kali ke sana bingung.
Jadi kan terutama.
Yang bedanya cuacanya dingin.
Jadi kan tersendiri harus.
Menyiapkan fisik yang.
Keadaannya harus sama.
Di sana kan kebetulan sana musim dingin.
Jadi kan harus penyesuaian diri bagaimana.
Di samping itu juga.
Sering-sering latihan juga di dalam.
Kamar yang kecil.
Dan latihan itulah kemarin.
Melihat lawan-lawan yang lain seperti apa?
Fauzan? Melihat lawan-lawannya.
Kebetulan lawan tersebut.
Besar gitu lah. Pasti ya. Iya.
Dari mana saja?
Dan lalu dengan mungkin mereka lebih
Tinggi. Apakah Fauzan sempat merasa
Minder tuh pasti ada juga kan.
Perasaan gugup atau.
Gitu gimana? Oh, mau gedenya musuhnya gini.
Jadi kan saya.
Disemangati sama senpai saya yang.
Di samping ini saya.
Udah jauh-jauh dari Banjarmasin.
Ke Praha Ceko.
Berarti saya sudah ada janjinya oleh.
Tubuh yang besar dan tinggi. Nah, situ.
Motivasi saya. Jadi biar.
Lawan. Ada Berapa? pasti bisa gitu.
Kali pertandingan waktu di sana dan.
Maksudnya terakhir itu lawan dengan.
Negara apa? Itu final. Jadi Faujan. final.
Ini terbaik di.
Karate tradisional mewakili.
Indonesia satu. Kemudian bertemu.
Dengan wakil di Eropa satu.
Nah, kebetulan itu.
Musuhnya itu dari warga Ceko.
Dengan Ceko. Jadi cuma final.
Best of the bestnya. Jadi sekali main aja, tapi.
Sudah tahapan-tahapannya, dia sudah melalui.
Di Indonesia, kejuaraan Asia sudah.
Kemudian Menpora Cup dua kali, kejuaraan.
Itu adalah finalnya. Poin-poinnya.
Berapa dan juga apa sih kemudian yang
Membuat ternyata Fauzan.
Lebih unggul daripada.
Orang Ceko yang tinggi besar.
Begitu. Baik, saya bisa ceritain.
Kebetulan saya jurinya. Jadi.
Sangat berani dan berat.
Berat sekali. Berapa kali kena pukul.
Kena di sini di dada, kena.
Dia terjatuh itu udah feeling saya, waduh ini.
Udah nggak sanggup lagi. Ternyata dia bangkit.
Saya bilang kami main kode-kodean mata.
Hati nih, pandang-pandangan mata, ya udah.
Walaupun dia sudah luka di sini, di sini.
Udah habis memar. Nah.
Poinnya sebenarnya tidak.
Ada poin. Dia.
Poinnya ada, tapi lawannya ini.
Kebetulan ketika pertarungan itu sudah.
Begitu beratnya, lawan jatuh.
Nah, jatuh itu tidak boleh di lapangan.
Ketika melakukan teknik dia jatuh.
Nah, kena hukuman, dia harus.
Berdiri di line, di garis tepi.
Dia harus mendapat satu kali serangan. Bila dalam
Kalau sekarang dia bisa menghindar, ternyata.
Dia bilang menghindar, tapi keluar dari arena.
Keluar dari line. Nah, seperti kita.
Sumo. Sumo itu bila keluar dari
Dari garis itu.
Kehormatannya akan habis.
Dia akan dianggap kalah, kalah dari perang.
Kalah daerahnya perang. Nah, itu poinnya.
Karena pakai begitu beratnya lawannya besar.
Susah sekali, walaupun ada dipukul, ada.
Tendang, saya lihat sendiri.
Nggak ada nilainya yang.
Seperti apa? Karena benturan-benturan terus.
Yang kelihatan yang seperti berteknik.
Pool itu susah sekali untuk mendapatkan.
Karena lawannya terus menggasak.
Mustafa dan Fauzan, sekali lagi kami
Mengucapkan terima kasih sudah berada di sini.
Kami juga ingin tanya nih.
Fauzan, ini kan kejuaraannya.
Kan bulan Januari ya, sekitar 6 bulan.
Yang lalu. Betul, betul. Iya. Lalu
Apakah Fauzan agak sedikit kaget dengan reaksi
Pemerintah dengan Lalu Muhammad Zohri.
Yang telah mendapat apresiasi, lalu.
Apakah Fauzan telah bertanya, mana apresiasi saya?
Gitu, alhamdulillah untuk Jori.
Untuk selamat menjadi juara dunia juga.
Di sana. Dan juga saya.
Bersyukur sekali untuk para
Media medsos yang.
Nah, dari situ saya.
Sangat bersyukur bahwa.
Ada perhatian lah dari saya gitu.
Pihak wali kota, pihak.
Pihak Pak Danrem juga.
Dari Banjarmasin. Nah, saya.
Berterima kasih kepada.
Yang telah perhatian kepada saya.
Dan Fauzan kan sekarang umurnya baru 21.
Tahun nih. Namanya
Ya, oh belum 21 malah ya.
Waduh, hebat. Lalu Fauzan.
Dengan Anda yang baru berumur 20 tahun.
Tentunya masa depan dan juga.
Planning atau rencana-rencana.
Anda ke depan di dunia.
Sports atau karate ini masih panjang.
Apa sih rencana ke depannya?
Rencana ke depannya diharapkan.
Untuk karate tradisional.
Jadi dalam karate tradisional.
Agar bisa berkembang.
Maksudnya kami organisasi.
Kami tradisional ini bisa.
Diterima di KONI, kami karena sudah mencukupi.
Semua sebagai cabang olahraga.
Karena apa, asupan-asupan dana itu penting.
Organisasi. Nah, jadi walaupun kami
Beberapa kali jadi tenggelam seperti itu.
Sekalipun kami berapa kali juara karena.
Kami tidak berada dalam lingkup pemerintahan.
Ya sudah gitu loh. Karena kami.
Tidak ada jalurnya untuk mendapatkan itu.
Nanti kita akan berbincang lagi setelah jeda berikut. Baik.
Ya, After 10 akan kembali.
Sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Ya, kita kembali di After 10 bersama Fauzan Noor, pemenang dan juga juara dunia karate dari Indonesia. Ya.
Ya, Fauzan, kalau bisa diceritakan lagi, ini kan udah dari umur berapa tadi? 3
Pertama kali 3 SD, kemudian sekarang jadi juara dunia begitu kan.
Nah, ke depannya nih Fauzan apa?
Apakah akankah terus ada di bidang karate ini, menekuni terus?
Ntar akan bertarung lagi, menaklukkan atau seperti apa?
Akan terus tetap di dalam karate dan ingin mempertahankannya dan tidak.
Dan selalu berlatih gitu.
Jangan sampai pernah.
Bosan untuk berlatih.
Sudah punya murid belum nih, Fauzan?
Dia sudah punya beberapa dojo, namanya sekolah karate juga.
Jadi di tradisional ini seumur hidup.
Berarti seumur hidup.
Tidak ada tamat, tidak ada selesai, tidak ada selamatan.
Kalau kamu sudah setingkat ini enggak, seumur hidup.
Lalu untuk di Asian Games ini apakah ada kategori untuk martial arts?
Jadi gini, Asian Games itu eventnya karate umum.
Jadi kalau karate tradisional karena.
Tidak berada di dalam KONI sehingga event-event internasional itu tidak bisa kami ikuti.
Jadi kami hanya kejuaraan dunia saja.
Sebutannya kejuaraan dunia kalau mereka ASEAN Games.
Kami kejuaraan dunia tapi diikuti oleh negara-negara di Eropa juga semua.
Jadi perbedaannya antara tradisional dengan itu. Dengan.
Jadi pemerintah punya agenda melalui KONI, itulah eventnya yang bisa ditingkatkan internasional.
Kalau dilihat dari karate tradisional di luar itu seperti apa?
Maksudnya kalau di luar itu organisasinya seperti apa, perbedaannya dengan yang karate tradisional di Indonesia?
ITKF, kejuaraan ITKF.
Jadi itu yang menyelenggarakan.
Di berbagai kayak di Bologna, di Brasil atau di segala macam itu.
Di Mesir apa?
Jadi negara-negara yang tradisional itu semua ke sana.
Berangkat, termasuk kami Indonesia.
Cuma di Indonesia kami tidak mendapat asupan dana dari pemerintah untuk baik untuk berangkat atau apa.
Nah, kami sendiri pun dibantu.
Di sini untuk berangkat.
Jadi dibantu untuk berangkat, itu pun ya dengan susah payah lah.
Gitu. Tapi tetap semangat.
Gitu aja. Lalu satu pertanyaan untuk Fauzan.
Fauzan, harapan Anda berusia 20 tahun dan sudah menjadi juara dunia karate dari Indonesia.
Membawa nama Indonesia dan tentunya Indonesia bangga sekali dengan Fauzan.
Lalu Fauzan, harapan ke depan Fauzan tuh apa sih?
Dan apa pesan Fauzan untuk mungkin anak-anak yang lebih muda dari Fauzan yang ingin belajar karate gitu?
Harapan ke depan.
Harapan ke depannya.
Maunya apa terserah, minta mumpung sekarang loh ya. Iya kan, biar didengar.
Kan.
Alhamdulillah.
Kebetulan orang tua pengennya saya kan pengennya jadi polisi.
Jadi dari situ saya juga pengen mengabdi kepada negara, nusa, bangsa, dan agama.
Nah, dari situ juga saya bercita-cita.
Ingin mengabdi kepada negara.
Melayani masyarakat dan juga itu yang maunya.
Nah, di samping itu saya inginlah semoga ini bisa didengar oleh Kapolri juga.
Serta jajarannya bisa dapat bergabung di anggota kepolisian.
Baik, amin. Kita dukung terus ya.
Sekali lagi Fauzan dan Bapak Mustafa, sekali lagi kami mengucapkan terima kasih telah bergabung bersama kami di After 10.
Dan perbarui selalu informasi Anda hanya di CNN Indonesia.
Dan saya Amelia Yahya, terima kasih atas kebersamaan Anda. Sampai jumpa.